Ya, langsung aja kali ya Dio ya.
Saya itu mau minta maaf.
Soalnya dari kemarin kan Inces udah nuduh Dio.
Ya makanya Bu Messi kan udah saya bilangin.
Jangan nuduh sembarangan kalau nggak ada bukti.
Berakhirnya dosa kalau sembarangan.
Nah, sekarang kan terbukti.
Manusia serigala pencuri ternak asli adalah Bang Godam.
Benar. Eh, Dio, Dio, coba buka-buka topengnya.
Tapi buka dulu topeng.
Gak enak Pak RT suaranya, udah gak usah nyanyi.
Ah, susah lagi.
Tapi buka dulu topengmu.
gak enak pak reto suaranya enak gak usah nyanyi
Ah, susah lagi.
Ini si itu Bang Godam.
Coba kamu jelaskan sama kita.
Pura-pura jadi manusia serigala.
Eh, sabar.
Usaha selalu gagal.
Gue pengen beralih.
Usaha jualan ternak.
Lu tau gak caranya gimana?
Habis itu dijual.
Abang pasti untung gede.
Kalau itu mah lo kagak usah ngomong deh ya.
Justru sekarang abang tuh lagi pusing.
Kagak ada modal.
Kagak ada modalnya gitu.
Gimana caranya kira-kira tuh?
Menurut lu bisa nggak?
Colong aja tuh kambing-kambing warga.
Itu kita jual.
Itu mah kriminal, Bang.
Bahaya, bisa babak belur kita.
Untung kagak jadi bergedel kita, Bang.
Pakai ini dong, pakai ini.
Emang lu juga mau digebukin warga?
Gua mau nyamar jadi manusia serigala.
Ya. Gua akan takut-takutin warga tuh.
Begitu gue takutin warga pasti kabur.
Begitu kabur, kambing dicolong.
Saya setuju, Bang.
Itu baru ide.
Kalau gak pinter gak jadi bos lo.
Enggak, Bang, enggak mau ah gua.
Ya, lo yang maunya enaknya aja ya.
Yaudah gini aja dah.
Lu yang jual.
Tapi ingat, jujur.
Iyalah Bang, pasti.
Jualnya lu jujur, jangan lu catil tuh duit-duitnya.
Tapi jualnya di mana, Bang?
Pasti ketahuan kalau dijual di sini.
Jual aja masih nanya lo.
Warga desa sebelah biar pada kagak tahu.
Gitu aja lo masih nanya lo.
Oh iya deh, Bang.
Udah, yuk, mulai kapan? Ntar malam kita operasi.
Asli, tega ke saya sebagai RT.
Tega ke warga.
Yang kamu curi itu.
Harta banda satu-satunya punya warga.
Kambing-kambing dari kecil digedein.
Terus kamu yang nyuri.
Jahat, Pak Rete.
Sekali lagi Pak RT.
Semua ini saya lakukan karena terpaksa, Pak RT.
Maaf sekali lagi Pak RT.
Dio, Dio, coba deh diangkat.
Diangkat, diangkat dulu, diangkat.
Saya teh curiga, Pak Rete.
Jangan-jangan kumisna oge palsu deh.
Karena bentuknya teh aneh.
Nih kalau ini kan AC.
Kumisnya dilakban.
Make dilakban.
Bener kan? Palsu semua Bang Godam, banyak ulah aja nih. Ih, ini mah saya kenal nih. Ini Godam.
Adalah buronan yang disering dicari polisi. Dia ini spesialis pencuri ternak. Ah. Oh. Iya. Gak bisa didiemin.
Pak Rete. Nggak bisa emang. Udah bawa aja kantor polisi. Langsung aja kita pendem sama pupuk kandang.
Jangan dong, langsung masukin kantor polisi. Ah, bawa aja lah. Kamu wah bener asli mana tega.
Orang. Jangan ke kantor polisi, Pak RT, jangan. Jangan ke kantor polisi ya. Eh, enggak ada temen-temenan. Rusuh aja lu.
Mami. Ah, iya vokalis dangdut dorong datang. Shh, Pak Rete ini teh warga Pak Rete loh. Iya sih, nggak apa-apa sok lah. Habis.
Bu Messi. Mulai dari mana ya? Jadi begini nih ya, langsung aja kali ya Dio ya. Saya itu mau minta.
Maaf. Soalnya dari kemarin kan Inces udah nuduh Dio salah lagi. Iya, makanya Bu Messi kan udah saya.
Bilangin jangan nuduh sembarangan kalau nggak ada.
Bukti berakhirnya dosa kalau sembarangan. Nah, sekarang kan terbukti manusia serigala pencuri ternak.
Asli adalah Bang Godam, bukan Dio. Ah, benar. Dengerin. Iya, ini makanya Inces kan minta maaf. Dimaafin dong, ah. Minta.
Maaf, minta maaf, minta makan dong biar kenyang. Ih, apa sih gembrot?
Zara bangga sama Mami. Mami mau ngakuin.

Emang cucok deh kamu ya dong. Soalnya Mami ini apa? Mami adalah inces yang paling cantik di desa ini.
Iya kan? Nah, baru nyesel kan sekarang udah nuduh orang. Namanya penyesalan ya adanya di belakang. Kalau di depan Eh. pendaftaran.
Pak Rete ah bercanda wae. Udah bar bar bar bar ah. Udah ya ya ya, ayo Pak RT. Ayo. Bu Messi. Udah kantor polisi cepet. Ayo cepet.
Lo berdua udah pada tahu belum kabar semalam? Apaan tuh? Semalam nih, yang jadi manusia serigala itu.
Kabarnya udah ketangkep. Dan ternyata itu ulahnya Bang Godam. Saya jadi lega. Sekarang sudah tidak ada.
Lagi pencuri yang berkedok manusia serigala lagi.
Pokoknya selama saya menjabat jadi ketua RT di kampung sini, insya Allah semuanya aman, tentram.
Dan juga nyaman. Wah, Pak RT memang hebat, pengayom warga kampung kita. Memo beribon.
Bonus buat Pak Rete berupa kambing. Waduh, kambing pakai ngerepotin segala, apaan sih? Ada. Kirain.
Ya namanya dikasih saya mau ikhlas-ikhlas aja dipaksa. Apalagi kalau kambingnya banyak.
Emang mana kambingnya? Tuh. Allahu Akbar. Bandot. Ini lepas ikatannya, angkat, angkat.